Dan memang jelang pelaksanaan debat Cagup Cawagup DKI Jakarta kedua Jumat nanti,
Sebuah lembaga survei kembali mengeluarkan hasil survei elektabilitas atau tingkat keterpilihan.
Dari ketiga pasangan calon.
Mari kita lihat bersama, saya akan tunjukkan kepada Anda survei terbaru yang keluar.
Dan ini survei ini dilakukan oleh Lembaga Indikator Politik Indonesia.
Di bawah kepemimpinan Burhanuddin Muhtadi.
Survei ini dilakukan pada tanggal 12 hingga 20 Januari.
Ini adalah satu-satunya survei yang saya tahu bahwa dilakukan setelah dilakukannya.
Debat pertama pada tanggal 13 Januari pada Jumat 2 minggu lalu.
Dan kita lihat dari hasil terbaru survei yang dilakukan pasca debat ini.
Begitu juga untuk dalam hal elektabilitas.
Ini menjadi menarik karena pada beberapa survei-survei lain yang sebelumnya.
Terlihat bahwa pasangan Agus Silvi yang mendominasi.
Kemudian juga jaraknya tidak terlalu terpaut jauh.
Apakah ini adalah sebuah
Kondisi atau sinyal yang menunjukkan adanya rebound yang dilakukan oleh kandidat petahana.
Tetapi ini adalah masih salah satu survei saja yang dilakukan oleh Indikator Politik Indonesia.
Saya akan tunjukkan kepada Anda survei yang lain yang juga dilakukan menjelang debat kandidat yang kedua ini.
Saya akan tunjukkan kepada Anda.
Sebelumnya adalah survei yang dilakukan oleh Poltracking Indonesia.
Survei ini dilakukan pada tanggal 9 hingga 13 Januari 2017.
Dan memang sebenarnya.
Debat itu dilakukan pada tanggal 13.
Tapi ini adalah 13 malam debatnya.
Sehingga kemungkinan juga belum mencakup atau meraup bagaimana reaksi publik sebenarnya.
Ketika debat pertama itu berlangsung dan mempengaruhi tingkat elektabilitas calon.
Tetapi kalau kita lihat data yang ada saat ini.
Dari survei Poltracking Indonesia dari tanggal 9 hingga 13 Januari,
Persen merupakan angka atau persentase elektabilitas yang diperoleh oleh pasangan Agus Silvi.
Kemudian pasangan petahana Ahok Jarot memperoleh 28,88%.
Dan masih di kisaran angka 28, yakni pasangan Anies Sandi 28,63%.
Yang perlu kita catat di sini adalah undecided voter yang masih 12,24%.
Apakah ini menunjukkan bahwa sebenarnya para pemilih yang belum menentukan pilihan
Karena melihat masih menunggu bagaimana debat kedua maupun debat final ketiga nanti berlangsung.
Mereka masih bersifat wait and see.
Mana program yang
Begitu real, begitu konkret bisa diwujudkan untuk menyejahterakan warga DKI Jakarta.
Kita lihat masih ada satu survei lagi dan ini berdekatan waktunya.
Survei yang kali ini dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia atau LSI.
Ini periode surveinya adalah tanggal 5 sampai dengan 11 Januari 2000.
Jadi memang dilakukan sebelum debat pertama itu berlangsung.
Elektabilitas dari pasangan Agus Silvi di survei lingkaran.
Survei Indonesia ini adalah 36,7%, kemudian pasangan petahana 32,6%.
Dan pasangan Anies Sandi memperoleh 21,4%.
Paling tidak itulah gambaran dari survei dari ketiga lembaga survei yang dilakukan.
Artinya debat, apakah debat memiliki arti penting bagi para pasangan calon terkait dengan tingkat elektabilitasnya?
Kita akan melihat nanti.
Kedua nanti akan sangat mungkin bisa saja berfluktuasi bagi elektabilitas pasangan calon.
Terutama menjelang pemilihan di tanggal 15 Februari nanti.